Kami berikan informasi dari dunia politik, Saudara, wacana posisi Jokowi setelah tak lagi menjabat sebagai presiden terus mengemuka.
Pada akhir pekan lalu, Partai Solidaritas Indonesia mengusulkan bahwa Jokowi untuk memimpin partai koalisi pemerintahan.
Gagasan ini tentu saja berpotensi memunculkan matahari kembar dalam pemerintahan mendatang.
Di mana dua kekuatan besar akan berhadapan, yakni antara pemimpin koalisi partai dengan presiden yang memimpin pemerintahan.
Usulan PSI ini muncul karena menganggap Jokowi ini bisa menjadi sosok yang bisa mempersatukan partai-partai politik untuk menuju Indonesia Emas.
Kan kemarin ini Ketua dan Pembina PSI sempat ngasih ide tuh.
Pak Jokowi mungkin bisa menjadi ketua dari
Partai-partai mau melanjutkan atau punya visi yang sama ya.
Ya, Pak Jokowi bisa ada di situ sebagai pemersatu.
Tapi jangan kemudian niatan ini mengacak-acak sistem tata negara, sistem politik, termasuk otoritas yang dimiliki oleh seorang presiden terpilih.
Pak Prabowo itu kan sudah dilihat dari dua kacamata.
Ada yang mengatakan bahwa dia setengah presiden karena setengahnya lagi adalah kekuatan Jokowi.
Jangan ditambah beban lagi kemudian dengan mengatakan bahwa akan ada koalisi permanen yang di situ ada Jokowi bahkan berada di atas partai-partai.
Saya tanya.
Wakil Ketua Umum Partai Gelora Fahri Hamzah tidak sependapat dengan penilaian kehadiran Jokowi dalam koalisi besar partai-partai pendukung pemerintah selanjutnya.
Menurut Fahri, penilaian tersebut hanya sebuah kecurigaan yang berlebihan.
Ia mengingatkan di periode kedua, Jokowi selalu mendorong agar rekonsiliasi politik terus berjalan.
Hal ini bisa dilihat saat Prabowo Gibran menyatakan perlu ada keberlanjutan dari program-program di pemerintahan selanjutnya.
Namun di sisi lain, Fahri menilai bahwa transisi kepemimpinan juga menjadi pekerjaan rumah yang perlu diselesaikan.
Going with the system. Jadi jangan ada ikhtiar-ikhtiar yang merusak konstitusi dan presidensialisme kita.
Dan saya kira itu adalah komitmen kita berbangsa dan bernegara.
Tetapi memikirkan bagaimana agar transisi kepemimpinan dari presiden yang satu ke presiden yang lain berjalan secara lebih mulus.
Itu adalah PR kita bersama.
Saudara, gagasan Jokowi akan memimpin partai-partai koalisi pemerintah juga mendapat tanggapan dari calon wakil presiden.
Yang juga merupakan Wali Kota Solo, Jawa Tengah, Gibran Rakabuming Raka.
Menurutnya, sampai saat ini belum ada pembicaraan terkait hal itu.
Gibran juga menegaskan semua masih menunggu karena belum ada keputusan resmi terkait hasil pemilu oleh KPU.
Jokowi untuk memimpin koalisi, mungkin ada tanggapan, Mas? Enggak ada. Apakah
Belum ada pembicaraan seperti itu ya.
Mas setuju nggak sih dengan apa namanya isu itu? Ya.
Iya. Jadi sejauh ini baru sebatas usulan-usulan dan wacana saja atau bagaimana?
Ya, silahkan bertanya kepada orang yang mengusulkan ya.
Pasangan Capres-Cawapres Prabowo Gibran yang unggul dalam hasil hitung cepat Pilpres Presiden 2024.
Sebelumnya bertekad untuk merangkul semua pihak di dalam pemerintahannya nanti.
Pernyataan ini ditegaskan Prabowo dalam pidatonya di Istora Senayan, Jakarta pada Rabu 14 Februari lalu.
Wacana pemerintahan yang mengedepankan persatuan nasional ini pun mendapat tanggapan dari Ketua Bapilu Partai Demokrat.
Arief bahkan mengusulkan kepada Prabowo untuk membentuk sekretariat gabungan koalisi pemerintah.
Meski belum dibahas, Partai Golkar yang juga mengusung Prabowo Gibran menyatakan keberadaan Setgab bisa membantu Presiden.
Untuk ruang diskusi para petinggi parpol dalam menjalankan roda pemerintahan.
Di sisi lain, Partai Gerindra mengaku belum mau membahas wacana ini karena masih harus fokus mengawal hasil rekapitulasi KPU Republik Indonesia, baik Pileg ataupun Pilpres.
Saudara, di Pilpres 2024, pasangan Prabowo Gibran diusung oleh empat partai besar yang lolos ke Senayan.
Keempat partai ini antara lain Gerindra, Golkar, PAN, dan juga Demokrat.
Tak menutup kemungkinan partai pengusung pasangan lain juga akan diajak masuk, diajak gabung dalam koalisi di pemerintahan nanti.
Saat ini, sebelum penetapan presiden dan wakil presiden terpilih, tahapan penghitungan.
Seluruh partai menunggu hasil rekapitulasi suara secara nasional oleh KPU Republik Indonesia.
Tak hanya itu, dugaan kecurangan pemilu juga terus disuarakan dalam mengawal penghitungan suara pemilu ini.
Bahkan sejumlah partai seperti PKB, Nasdem, PKS, dan PDI Perjuangan.
Tengah menyiapkan hak angket DPR untuk mengusut dugaan kecurangan pemilu.
Usulan.
Kami belum bisa memberikan.
Tanggapan ya, karena.
Ada yang menarik, Saudara, meski rencana koalisi besar ini belum terbentuk,
Sudah ada partai yang minta jatah kursi menteri.
Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto meminta jatah minimal 5 kursi kepada Prabowo Gibran.
Karena menurutnya kontribusinya Golkar ini di Pilpres cukup ada.
Dalam pidatonya saat acara Golkar di Bali, Airlangga menyinggung kontribusi partainya.
Dalam memenangkan Prabowo Gibran hingga 25%.
Karena ini Airlangga meminta jatah kursi menteri minimal 5 untuk Golkar pada pemerintahan Prabowo Gibran.
Saya sampaikan ke Pak Prabowo, kontribusi Golkar ke Pak Prabowo.
Karena kita 15 dari 58%, maka kita kontribusi 25%, Pak Luhut.
Kalau bagi-bagi ya banyak-banyak sedikit boleh lah.
Kalau yang kita sebut lima itu minimalis.
Tapi kalau dihitung proporsinya 25%.
Kalau Golkar bersemangat mengharapkan 5 kursi menteri,
Lain halnya dengan rekan sekoalisinya.
Ketua DPP Partai Amanat Nasional Saleh Daulay menilai
Belum saatnya membicarakan jatah menteri.
Dibicarakan setelah proses pemilu ini selesai.
Namun PAN yakin Prabowo punya keputusan terbaik soal penentuan kursi menteri.
Terlebih, PAN sudah 3 kali pemilu bersama dengan Prabowo.
Partai Amanat Nasional sampai saat ini masih belum memprioritaskan pembahasan bagi-bagi kursi menteri.
Tiga kali pemilu, suka dukanya kita ikut bersama dengan Pak Prabowo.
Kita tidak pernah pindah pilihan, pindah ke lain hati.
Nah, karena itu tentu atas dasar ini ya Partai Amanat Nasional merasa bahwa.
Pak Prabowo akan memberikan keputusan terbaik terkait dengan komposisi kabinet itu nanti.
Soal pembicaraan kursi kabinet ini saya kira ya belum menjadi prioritas lah untuk sementara ini.
Tapi kalau ada yang mau menyatakan misalnya soal kursi itu ya silakan ya.
Tapi bagi PAN ini belum menjadi bagian prioritas untuk dibicarakan begitu.
Dari Solo, calon wakil presiden yang saat ini menjadi wali kota Solo, Jawa Tengah,
Gibran Rakabuming Raka merespons permintaan jatah menteri Partai Golkar.
Gibran bilang soal kabinet belum dibahas dan akan diputuskan oleh Prabowo Subianto.
Pembicaraan soal kabinet Prabowo Gibran masih belum dibicarakan.
Gibran meminta semua pihak sekali lagi untuk bersabar menunggu pengumuman resmi dari KPU.
Gibran memastikan kabinet ini adalah hasil pembicaraan.
Gibran juga menegaskan bahwa Jokowi tak akan cawe-cawe soal menteri.
Untuk masalah menteri dan lain-lainnya nanti bisa dibicarakan lagi.
Jokowi nanti akan juga ikut menyusun kabinet?
Belum ada pembicaraan itu.
Mungkin ikut andil untuk masih pertimbangan gitu.
Belum ada pembicaraan ke sana.
Kalau untuk masalah itu ya selama ini diskusinya dengan saya dan Pak Prabowo.
Saudara, formasi pasca Pilpres sebenarnya lumrah.
Kalau mulai dikalkulasi koalisi yang berpotensi jadi pemenang Pilpres.
Namun jika koalisi saja belum terbentuk dan sudah ada partai yang minta jatah kursi,
Bisa jadi koalisi pemerintahan mendatang akan menjadi gemuk.
Tapi yang kini paling menjadi prioritas.
Adalah mengawal suara pemilu.
Pasalnya, rekapitulasi masih berlangsung.
Dan KPU RI sendiri belum juga memutuskan siapa yang jadi pemenang di Pilpres 2024 ini.